Proyek Bendungan Bener di Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah.
Terus dikaitkan dengan kisruh di Desa Wadas di kabupaten yang sama.
Namun tak banyak yang tahu seperti apa kondisi proyek Bendungan Bener.
Saya mencoba melihat dengan mendatangi lokasi proyek.
Yang berjarak sekitar 13 km dari Desa Wadas.
Ternyata tidak ada aktivitas pekerjaan fisik di proyek Bendungan Bener.
Sejumlah alat berat berhenti dan tidak ada satupun pekerja.
Yang melakukan aktivitas proyek.
Menurut warga sekitar, proyek Bendungan Bener yang pengerjaannya dilakukan oleh
PT Pembangunan Perumahan dan PT Waskita Karya.
Dihentikan sementara sejak Jumat 11 Februari 2022 lalu.
Ini terjadi setelah warga menutup akses jalan proyek dengan pohon durian.
Karena proses pembebasan lahan oleh Badan Pertanahan Nasional belum usai.
Ini adalah salah satu titik lokasi proyek Bendung Bener.
Yang ada di Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah.
Sejak Jumat kemarin.
Proyek ini terpaksa diberhentikan oleh manajemen Waskita Karya.
Karena juga mendapat penolakan dari warga desa sekitar terkait pembebasan lahan.
Sementara Desa Wadas, warganya juga ikut menolak.
Karena tidak ingin wilayahnya dijadikan tambang batu andesit.
Untuk memasok kebutuhan proyek Bendung Bener ini.
Paguyuban Masyarakat Terdampak Bendungan Bener atau Masterben menyebut,
Ada sekitar 2.000 bidang lahan warga yang belum dibayar BPN.
Bahkan ada 176 bidang tengah bersengketa.
Di pengadilan karena warga merasa dibohongi oleh BPN soal harga ganti untung.
Terus dipanggil satu persatu, dibuka amplop.
Inilah nilai Bapak sekian.
Begitu tulisan nilainya kecil kan kalang kabut semua sebenarnya, Pak.
Panik, nggak ada orang tersenyum di saat itu.
Kalang kabut semua.
Itu nilainya berapa, Pak? Kalau
Nilainya kisaran 60.000 harga tanah.
Kalau dengan harga tanaman sekitar 70.
Maksimal 125 dengan tanam tumbuhnya.
Warga kan merasa sangat kecewa karena harapan warga saat itu.
Minimal harga.
Tanah ki gambarannya 300-an plus nilai tanam tumbuh.
PN Jawa Tengah yang dimintai konfirmasi seolah memilih diam.
Kepala BPN Jawa Tengah Dwi Purnama justru disebut tengah terinfeksi COVID-19.
Usai melakukan rapat koordinasi konflik Wadas.
Dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Sedangkan pejabat di bidang pengadaan tanah tidak berani memberikan keterangan.
Masih belum kelarnya urusan pembebasan lahan warga ini.
Semakin menambah masalah pengelolaan proyek Bendungan Bener.
Yang bernilai 2 triliun rupiah. Damar Sinuko, Purworejo, Jawa Tengah.